Sosmed itu juga bisa kemudian membuat kita itu lebih dekat dengan konstituen milenial.
Tapi juga hati-hati karena sosmed juga bahaya.
Karena banyak sekali hoax, banyak sekali kemudian yang dipelintir.
Banyak sekali kemudian yang nggak bertanggung jawab.
Jadi bagi pengguna sosmed atau kemudian yang ingin sering banget lah main gadget gitu.
Hati-hati, kemudian juga harus bisa bertanggung jawab.
Jadi kalau belum bisa hati-hati dan bertanggung jawab, lebih baik nggak usah main sosmed.
Tokoh perempuan satu ini sudah lama menjejakkan karirnya di dunia politik.
Dan hampir mencapai puncaknya, dan kali ini ia meluangkan waktu untuk blak-blakan.
Bercerita soal strategi partainya menggait suara generasi milenial.
Dan bagaimana ia menjawab stigma menjadi putri mahkota penerus di Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kita akan langsung berbincang dengan
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan juga Kebudayaan.
Sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan bidang politik.
Mbak Puan Maharani. Terima kasih sekali Mbak Puan atas waktunya.
Meluangkan waktu buat kami.
Kita sambil santai aja, Mbak, karena kita pengen menunjukkan ke generasi milenial.
Iya, fun banget ya.
Mbak Puan ini kan sibuk ya menjadi Menko PMK.
Kemudian Ketua DPP PDI Perjuangan.
Maju caleg juga dari Dapil Jawa Tengah.
Gimana Mbak bagi waktunya ini?
Ya, semuanya itu kita harus punya prioritas.
Saat saya kemudian menjalankan tugas saya sebagai Menko.
Ya, saya sebagai Menko sampai saat ini.
Saya masih menjalankan amanah sebagai Menko.
Jadi urusan yang lain ya.
Tentu saja tidak akan mengganggu tugas saya yang paling utama sebagai Menko PMK.
Mbak Puan kan maju caleg juga ya.
Untuk DPR RI.

Turun ke konstituen banyak nggak sih, Mbak?
Di sana itu generasi milenial, pemilih milenial banyak, Mbak.
Sekali, banyak sekali.
Dan itu memang itu menjadi salah satu tujuan dari kehadiran saya kalau sebagai caleg.
Ya, saya ingin menunjukkan bahwa ya politik itu fun.
Kemudian punya harapan bahwa di politik itu kita bisa menjadi seseorang.
Kita bisa melakukan banyak hal kalau kita masuk partai politik.
Karena di dalam partai politik yang nantinya akan masuk ke legislatif.
Atau eksekutif itulah kita bisa lebih berperan banyak.
Ada strategi khusus, mungkin program khusus yang disiapkan oleh Mbak Puan di Dapil Jawa Tengah 5 ini untuk para generasi muda?
Pasti kita harus datang, kita harus ketemu.
Kemudian kita berinteraksi dengan mereka.
Kita sampaikan hal-hal yang memang mereka perlu tahu.
Apa itu politik, apa kemudian visi saya.
Dan kemudian bagaimana kemudian mereka itu bisa mengerti.
atau kemudian politik itu gak seperti yang serem banget
atau kemudian politik itu gak seperti yang serem banget atau kemudian politik itu gak seperti yang serem banget
atau kemudian politik itu gak seperti yang serem banget
Yang nggak enak aja, itu tergantung masing-masing individu.
Nah, kalau kita lihat bahwa politik itu kan pengen diceritakan fun ya. Politik itu seru.
Sekarang ini banyak sekali politisi yang kemudian punya Instagram, punya Facebook, ngevlog, Mbak.
Tiba-tiba yang biasanya nggak pernah ngevlog, kemudian pakai jaket bomber, kemudian pakai motor ke mana-mana.
Nah, menurut Anda memang politisi sekarang sengaja mencitrakan dirinya dekat dengan kalangan muda untuk dapat suara itu ya, Mbak?
sosmed menurut saya hal ini penting

sosmed menurut saya hal ini penting
Sosmed itu juga bisa kemudian membuat kita itu lebih dekat dengan konstituen.
Milenial, tapi juga hati-hati karena sosmed juga bahaya.
Karena banyak sekali hoax, banyak sekali kemudian yang dipelintir, banyak sekali kemudian yang nggak bertanggung jawab.
Jadi bagi pengguna sosmed atau kemudian yang ingin sering banget lah main gadget gitu.
Hati-hati, kemudian juga harus bisa bertanggung jawab.
Jadi kalau belum bisa hati-hati dan bertanggung jawab, lebih baik nggak usah main sosmed.
Oke, tapi menurut Anda pemilih generasi milenials kan cukup banyak ya Mbak.
Mereka itu melek politik nggak menurut Mbak Puan?
Ada yang melek politik, ada yang nggak melek politik.
Melek politiknya pun itu sebatas mana.
Kemudian kalaupun baru mau mulai melek politik, ini yang paling penting.
Awal dari melek politiknya ini yang harus kita tahu.
Kita mau ke mana, mau ngapain, siapa yang menjadi panutan kita.
Jadi jangan kemudian hoax-hoax juga bermunculan karena ini yang bahaya.
Awal dari ketertarikan politik kita itu arahnya harus jelas.
Karena kalau dari awal nggak jelas, nantinya malah jadi hoax.
Oke, nah kemudian kalau kita lihat di PDI Perjuangan kan ada sayap partai yang namanya Banteng Muda Indonesia atau BMI.
Itu kan diisi kalau kita lihat ada beberapa kader mudanya tapi nggak banyak, Mbak.
Itu memang salah satu cara PDIP untuk meraih suara.
Saya partai ada komunitas Banteng Muda, kemudian Banteng Muda Indonesia, Bamusi, Baguna.
Itu memang mix.
Jadi ada yang tua, ada yang setengah tua.
Ada yang muda.
Jadi memang nggak semuanya harus muda aja.
Bahkan banyak ada juga yang lain.
Tapi memang ini salah satu menarik kaum muda itu bukan tentu saja harus muda semua.
Tapi juga bagaimana yang senior-senior yang sudah lebih tua ini bisa mengisi dan memberikan guidance kepada mereka bahwa kalau mau berpolitik itu bagaimana.
Kalau belum siap berpolitik itu seperti apa?
Jadi simpatisan itu seperti apa.
Jadi ini memang kita masih mix.
Oke, tapi ke depannya apakah Anda lebih percaya bahwa orang-orang muda itu lebih bisa
Membawa politik ke arah yang lebih baik ketimbang orang-orang tua.
Saat ini kan anak-anak muda itu semuanya itu sebenarnya udah punya semangat di bagaimana membangun Indonesia ke depannya dengan cara pola pikir mereka.
Nah, bagaimana kemudian mengarahkan cara berpikir mereka ini dengan semangat mereka itu, saya masih meyakini bahwa kita perlu mengambil pengalaman dari yang senior.
Jadi nggak bisa semuanya anak muda.
Walaupun kemudian zaman waktu itu akan berubah terus menerus.
Generasi akan berjalan tanpa kita bisa tahan.
Tapi saya tetap meyakini pengalaman dan apa yang didapat dari orang-orang yang dulunya itu lebih punya pengalaman dari kita itu harus tetap didapat.
Oke, PDI Perjuangan adalah partai yang sangat besar.
Kemudian kalau kita lihat jajaran DPP-nya itu paling banyak didominasi oleh orang yang dalam tanda kutip usianya cukup tua gitu Mbak.
Apakah ke depannya PDIP akan lebih banyak mengisi kader-kader?
Mudanya untuk duduk di posisi-posisi puncak.
Ini sekarang tua dan muda ini umurnya berapa nih? Iya.
Kalau saya udah umur segini terus dianggapnya masih muda atau udah tua gitu kan.
Karena kalau di DPP itu menurut saya udah mix antara yang senior sekali, setengah sampai yang umur sesaya.
Karena memang di situ yang paling muda saya di jajaran pimpinan pusat.
Nah, apakah kemudian kalau seumur saya itu udah dianggap udah nggak milenial?
Apakah udah dianggap udah lebih senior?
Tapi karena ini.
Perjuangan itu partai yang sudah lama, udah tua lah, udah senior.
Jadi nggak mungkin kalau tiba-tiba itu sebagai partai yang udah senior banget ini, kemudian semuanya anak-anak muda.
Walaupun tentu saja regenerasi di daerah, kemudian sampai tingkat DPC, PAC, provinsi, kabupaten, kota itu anak-anak muda udah banyak sekali kita mix.
Kalau kita lihat kan partai-partai yang baru bermunculan itu mereka banyak sekali menjual tokoh-tokoh muda gitu.
Bagaimana PDI Perjuangan kemudian berkompetisi gitu?
Dengan mereka untuk bisa jualan lah ibaratnya pada kampanye 2019 nanti, Mbak.
Ya, PDI Perjuangan sebagai partai yang udah cukup lama memang punya grassroots tersendiri.
Bahwa sekarang pemilih muda itu menjadi satu hal yang memang penting untuk kita kemudian lakukan karena perubahan zaman ini kan.
Bahwa pemilih pemula itu akan banyak, milenial akan banyak.
Ya tentu saja itu menjadi satu perhatian utama dari kita juga.
Nah, namun ada kita punya pasar sendiri-sendiri lah setiap partai politik itu.
Jadi nggak mungkin grassroots kita itu semuanya tua, semuanya muda.
Enggak, grassroots PDI Perjuangan itu dari tahun ke tahun setiap periode 5 tahunan ini ya sebenarnya itu-itu aja.
Jadi kalau dibilang bahwa grassroots kita harus pindah jadi yang udah biasa ke yang ke milenial, menurut saya enggak juga.
Tapi tentu kita punya tujuan juga untuk bisa menggaet pemilih pemula dan milenial.
Tapi berarti PDI Perjuangan tidak takut tersaingi ya dengan adanya partai-partai baru ya?
Tidak takut tersaingi.
Buat saya ada.
Kita punya cara masing-masing untuk bisa menggaet pemilih-pemilih yang baru dan yang sudah kita bina, yang sudah kita maintain lah, kita bina.
Alhamdulillah ini suatu anugerah, tidak semua orang bisa menjadi cucu Soekarno. Dan ya lahir nggak, bukan saya yang milih, lahir udah tiba-tiba jadi cucu Soekarno.
Ini merupakan anugerah dan ya walaupun apa namanya tidak mudah juga untuk menjadi cucu Soekarno.
Ya, tapi saya berusaha untuk bisa membawa nama keluarga ini sebaik-baiknya. Mbak Puan, kalau bicara soal regenerasi kepemimpinan ya, bahwa sekarang ini kan
Orang tua seperti di PD Perjuangan ada Ibu Megawati, di Demokrat ada Pak SBY, kemudian di Gerindra ada Pak Prabowo. Menurut Anda apakah sudah saatnya orang muda ataupun tokoh muda ini mengambil tampuk kepemimpinan?
Memimpin partai dan juga memimpin negeri.
Regenerasi di PDI Perjuangan itu menurut saya udah berjalan.
Salah satu contohnya itu Pak Jokowi.
Kemudian di provinsi, kabupaten, kota, gubernur kita, bupati kita itu muda-muda semua.
Banyak yang di bawah 50, bahkan di bawah 40.
Di regenerasi sudah berjalan di PDI Perjuangan.
Ya, bahwa nanti akan ada suksesi atau regenerasi yang lebih besar lagi.
Ya kita tunggu saja pada waktunya.
Karena apa pun apa namanya, kita nggak bisa kemudian melakukan suksesi tanpa mekanisme atau sistem yang sudah berjalan.
Seperti contohnya di PDI Perjuangan itu setiap pergantian ketua umum.
Atau pemilihan ketua umum dan pimpinan pusat itu dilakukan setiap kongres.
Jadi kita tunggu kongresnya tahun 2020 untuk PDI Perjuangan.
Tapi regenerasi di PDI Perjuangan udah berjalan dan anak-anak muda.
Tokoh-tokoh muda itu udah semua bermunculan.
Tapi Anda siap nggak kalau suatu saat memimpin partai, Mbak?
Ini bukan masalah siap dan nggak siap.
Dari kecil saya udah ikut melihat, mendengar dan menjalani urusan partai politik gitu.
Bahkan sampai sekarang ini saya udah dari tahun 2007 jadi ketua bidang yang ada di DPP.
Walaupun kemudian posisinya beda-beda di tempatnya di mana.
Jadi ya menurut saya partai politik udah menjadi bagian dari hidup saya.
Beberapa waktu yang lalu ya, sudah dua kali kita dengar Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum PDI Perjuangan ini sempat bicara soal beliau ini sudah lelah, kenapa harus dipilih lagi.
Kemudian bicara soal regenerasi.
Apa sebetulnya Mbak yang terjadi?
Apakah beliau memang sudah tidak ingin lagi memimpin PDIP atau bagaimana, Mbak?
Semangat Ibu Mega itu untuk bisa membangun Indonesia.
Kemudian mempunyai Indonesia yang seperti dicita-citakan Bung Karno itu sangat besar dan kuat.
Jadi dan saya juga masih melihat bahwa Bu Mega itu masih mampu untuk bisa memimpin PDI Perjuangan.
Walaupun kemudian ya terserah beliau juga.
Apakah nantinya masih dipilih atau tidak, dan apakah beliau bersedia juga untuk dipilih kembali atau tidak.
Makanya tadi seperti saya sampaikan di awal bahwa kongres yang akan datang buat PDI Perjuangan itu tahun 2020.
Tapi Mbak Puan sendiri ada ambisi tidak sih untuk menjadi ketua umum dari PDI Perjuangan?
Masalahnya bukan ambisi atau nggak ambisi, tapi masalahnya adalah kesiapan kita.
Apakah kita terpilih atau tidak, ataukah ada yang mau milih atau tidak, sesuai dengan mekanisme tersebut.
Cuman sebagai orang politik.
Tentu saja saya sudah berusaha untuk bisa mengisi atau kemudian menggali pengalaman saya sebanyak-banyaknya.
Untuk menjadi orang politik, apakah itu di legislatif, apakah itu di eksekutif, untuk bisa apa namanya, berjuang dan membangun bangsa Indonesia.
Anda kan salah satu cucu dari Bung Karno ya, cucu dari tokoh proklamator Pak Soekarno.
Menyandang nama Soekarno, mengalir darah Soekarno di Anda bagaimana?
Bangga, alhamdulillah ini suatu anugerah, tidak semua orang bisa menjadi cucu Soekarno.
Dan ya lahir nggak, bukan saya yang milih, lahir udah tiba-tiba jadi cucu Soekarno.
Ini merupakan anugerah dan ya walaupun apa namanya tidak mudah juga untuk menjadi cucu Soekarno.
Ya, tapi saya berusaha untuk bisa membawa nama keluarga ini sebaik-baiknya.
Pelajaran apa sih Mbak sebetulnya yang diambil dari Bung Karno selama ini?
Bagaimana Bung Karno berjuang untuk memerdekakan bangsa.
Kemudian sekarang bagaimana Bung Karno dengan Pancasilanya itu bisa menyatukan bangsa Indonesia.
Dan kalau kita intisari dari Pancasila itu adalah gotong royong adalah falsafah hidup kita kan.
Bagaimana kita hidup bisa harus bersama-sama secara gotong royong, itu menjadi inspirasi saya dalam menjalankan tugas-tugas saya.
Sosok Bu Megawati Soekarno Putri di mata Mbak Puan itu seperti apa?
Orang yang teguh berprinsip.
Terus tidak mudah tergoyahkan dan selalu bersemangat.
Bagaimana keluar dari sosok seorang Megawati dan juga seorang tokoh proklamator Bung Karno?
Nggak bisa keluar karena itu menjadi bagian dalam diri saya.
Itu udah ya dari dulu itu ya ada di darahnya. Kalau ada yang mengatakan anak ideologis dan anak biologis, saya cucu biologisnya.
Kemudian karena dari kecil selalu diajarin berkaitan dengan apa yang menjadi
Ideologi dari apa namanya Bung Karno, ya saya menjadi anak ideologis ya, walaupun saya masih harus banyak belajar.
Memang sejak awal Anda itu dikader ya Mbak untuk menjadi politisi penerus di PDI Perjuangan oleh Bu Mega gitu?
Nggak ada, sama sekali enggak.
Awalnya saya nggak mau masuk politik.
Kalau ditanya, "Ayo Puan, Puan mau nggak?"
Nggak mau, nggak mau, ah ngapain.
Karena hari-hari saya dari kecil itu saya selalu lihat gimana politik.
Gimana kemudian ibu bapak saya itu sebagai orang politik itu pergi-pergi terus.
Saya sampai ah nggak mau ah jadi orang politik pergi terus gitu.
Tapi nggak karena mungkin itu ada setiap hari ada dalam lingkungan saya.
Akhirnya membuat saya kalau kita mau berperan, kita mau ikut dalam membangun bangsa itu karena memang partai politik itu salah satu pilar demokrasi.
Kita harus masuk dalam satu organisasi atau lembaga untuk masuk ke dalam satu apa namanya lingkaran yang lebih untuk bisa berperan.
Jadi nggak bisa di luar gitu loh.
Cuman teriak-teriak aja, tapi harus masuk ke dalam satu lingkaran.
Nah, saya memutuskan ya saya mau masuk partai politik yang kebetulan adalah PDI Perjuangan.
Kan Anda mengikuti perjalanan politik Bu Mega ya sejak dari dulu zaman Orde Baru sampai sekarang.
Pengalaman politik yang Anda rasakan, Anda melihat sendiri Ibu Megawati pada saat Orde Baru itu apa yang paling tidak bisa Mbak Puan lupakan gitu?
Salah satunya adalah bagaimana saat beliau itu di Surabaya.
Pilih sebagai ketua umum PDI, tapi kemudian tidak di endorse oleh pemerintah.
Dan makanya kemudian terjadilah peristiwa 27 Juli dan lain-lain itu, saya ada di situ terus.
Saya ada semua di situ, saya ikut sama ibu saya, bahkan ikut ke mana-mana waktu ibu saya itu pergi gitu.
Jadi ya itu yang selalu membuat saya berpikir bahwa wah ini kok nggak fair gitu kan.
Politik itu harusnya adalah politik yang santun, beretika, dan kemudian tujuannya adalah untuk membangun bangsa Indonesia.
Ini tanpa membedakan warna, tapi membangun Indonesia.
Beliau itu kan lebih senior dari saya secara umur, tapi saya manggil beliau itu Mas, kemudian Pak Prabowo manggil saya juga Mbak.
Kita kalau ketemu bisa ketawa-ketawa berjam-jam tanpa ada apa namanya itu batas bahwa wah ini kan ini kita nih apa namanya kompetitor kita di setiap pemilu atau pilkada.
Bagaimana Anda menjawab cibiran dan juga stigma di lawan-lawan politik, kemudian di masyarakat bahwa Anda menjadi putri mahkota di PDI Perjuangan?
Meskipun Anda sudah tertempa mulai dari ketua fraksi, kemudian ketua DPP bidang politik.
Bagaimana Anda menjawab itu, Mbak?
Kerja, ya kerja, turun ke bawah, berinteraksi dengan konstituen, ketemu dengan rakyat.
dimana berarti saya tidak bisa menjawab itu
Saya ditugaskan, ya kita harus tunjukkan kinerja kita.
Kemudian ya semuanya itu tentu saja nantinya waktu akan melihat sebenarnya Puan kerja nggak sih gitu.
Target politiknya Mbak Puan apa sih?
Sampai sekarang dia menyelesaikan tugas Kemenko PMK ini dengan baik sebagai Menko, kemudian jadi caleg yang terpilih dengan suara yang cukup lumayan gitu.
Kalau nantinya di pemilu 2019 ini ya.
Selanjutnya kita tunggu Oktober.
Yang pasti sampai bulan September 30 itu kan periode pemerintahan Pak Jokowi tahun pertamanya selesai.
Kemudian tanggal 1 Oktober itu kan pemilihan apa namanya, pelantikan anggota DPR.
Kalau nantinya saya terpilih, ya lihat nantilah Oktober ini memang tahun krusial apakah saya mau ke eksekutif atau ke legislatif.
Tapi sebetulnya sebagai petugas partai, sebagai member of party gitu ya.
Anda punya target personal pastinya di partai gitu.
Masa gak ada, Mbak, target personal pengen jadi ketua umum atau jadi sekjen gitu?
Ini masalahnya bukannya apa namanya, pingin jadi ini, pingin jadi itu.
Tapi karena sebagai ketua DPP PDI Perjuangan itu kan sebenarnya sudah menjadi jabatan nomor 2 setelah ketua umum dan sekjen gitu.
Sementara saya udah ada di situ dari tahun 2007 gitu kan.
Kemudian ya kita lihat aja.
Ada lagi yang maksudnya bagaimana saya akan menuju ke sana itu tergantung.
2020. Yang pasti semuanya rekam jejak yang harus saya lakukan sebagai pribadi dan sebagai petugas partai sudah saya lakukan saya coba sebaik-baiknya ya.
Jadi anggota DPR yang terpilih dengan suara yang cukup lumayan.
Kemudian jadi ketua fraksi, dua kali jadi anggota DPR terpilih dua kali.
Tapi yang satu kan nggak selesai karena kemudian pindah ke Menko PMK.
Sekarang sebagai ketua PM.
Menko PMK sampai 4 tahun ini alhamdulillah, semoga sampai 5 tahun lancar, baik-baik aja, amin.
Ya udah, ya saya tunggu apa namanya per 5 tahun ini harus seperti apa ya, saya tunggu lagi aja.
Mbak, ini kan rematch ya di Pilpres 2019 ini. 2019 ini kan rematch ya antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Sebetulnya banyak yang bertanya hubungan Anda dengan Pak Prabowo, kan sempat ada pertemuan juga sebelumnya.
Itu seperti apa sih, Mbak?
Dekat, seperti keluarga, seperti apa ya, beliau itu kan lebih senior dari saya secara umur.
Tapi saya manggil beliau itu Mas, kemudian Pak Prabowo manggil saya juga Mbak.
Kita kalau ketemu bisa ketawa-ketawa berjam-jam tanpa ada apa namanya itu batas bahwa.
Wah, ini kan ini kita nih, apa namanya, kompetitor kita di setiap pemilu atau pilkada.
Nggak ada masalah, kita hubungan silaturahmi dekat.
Saya juga secara keluarga dekat dan kita sudah insya Allah bersepakat bahwa urusan politik itu nggak ada urusannya sama urusan silaturahmi.
Oke, kalau Bu Mega dengan Pak Prabowo juga baik-baik.
Baik-baik aja kalau ketemu di kawinan, ibu sampai ayo sini duduk berdua sama saya satu meja gitu.
Jadi nggak ada masalah, baik-baik aja kita semua.
Oke, ini kan kalau kita tahu bahwa hubungan dari PDI Perjuangan dengan Partai Demokrat kan agak kurang harmonis.
Mbak, setelah kemarin ada hubungan antara Pak SBY dengan Ibu Megawati.
Apakah ke depannya Anda sebagai penerus partai, kemudian dari sana juga dari penerus partai berharap kedua partai ini ke depannya ini bisa bekerja sama, ke depannya hubungannya bisa menjadi lebih harmonis gitu?
Politik itu dinamis, nggak ada yang nggak mungkin.
Saya juga sering ketemu Mas Ibas, sering ketemu Mas Agus, bahkan di acara-acara yang saya ketemu Pak SBY sama Ibu Ani, saya nggak ada masalah, nggak dalam artian secara silaturahmi kekeluargaan.
Kita baik-baik aja. Dan ya politik itu dinamis, di saat kita itu bisa sama-sama, kenapa enggak gitu. Selama itu visinya adalah untuk membangun Indonesia bersama.
Oke, artinya kalau misalnya nanti Anda di kepemimpinan di PDI Perjuangan sebagai penerus, kemudian di sana juga ada penerusnya, siap bekerja sama dan melupakan apa yang sudah terjadi sebelumnya.
Gitu loh. Karena saya nggak ada masalah, jadi bukan melupakan, dari sekarang juga saya udah baik gitu kan.
Jadi tinggal.
Saat bertemu itu kita mau bicara apa gitu.
PDI Perjuangan adalah partai yang besar, dipimpin oleh Ibu Megawati sudah lama.
Nah, apakah ke depannya harus dari Tras Soekarno yang memimpin atau terbuka sebetulnya kemungkinan tokoh lain yang bisa memimpin partai?
Memang PDI Perjuangan itu nggak bisa lepas dari keluarga Bung Karno.
Nah, jadi memang sekarang itu kan tinggal apakah kemudian seluruh struktur dengan mekanismenya itu menyetujui siapa yang akan dipilih itu apakah.
Salah satu dari keluarga ataukah kemudian ingin ada orang lain yang masuk untuk kemudian menjadi pemimpin yang ada di apa namanya PDI Perjuangan.
Namun ya karena memang itu sudah apa namanya itu sudah DNA-nya lah kalau saya bilang nggak bisa keluar dari keluarga Bung Karno, memang karena grassroots kita itu adalah grassroots pencinta Bung Karno.
Ideologinya pun, betul, ideologi partai.
Nó.
Ya, saya rasa itu nggak bisa lepas dari keluarga Bung Karno.
Banyak yang bertanya kan kemarin Mbak Puan namanya sempat masuk ya di bursa cawapres gitu.
Nah, ke depannya nih 2024 adalah tokoh-tokoh muda, tokoh-tokoh eranya Mbak Puan dan yang lain untuk bisa maju.
Anda siap nggak berkompetisi di 2024 nantinya jadi capres ataupun jadi cawapres?
Saya belum berpikir ke arah sana karena ya kembali lagi kita selesaikan dulu tahun 2019, pemilu 2019 bulan April ini.
Tapi kan segala kemungkinan itu mungkin saja. Dan insya Allah kalau PDI Perjuangan nantinya tanpa mendahului itu memang bisa apa namanya punya prestasi lagi di tahun 2019 ya, tidak mungkin kita tidak mencalonkan calon presiden atau calon wakil presiden lagi kan.
Nah, itu dulu yang pasti.
Oke, tapi kalau sebagai petugas partai siap ya, Mbak?
Ya, sebagai petugas partai harus siap ditugaskan di mana aja.
ya sebagai penutup partai
Ya, sebagai
Penutup seperti biasa kita ada kuis buat fun ya Mbak ya.
Nah, nanti dalam waktu 1 menit secara cepat saya kasih dua pilihan, Mbak Puan harus pilih salah satu, oke?
Jawabnya cepat ya Mbak ya. Ini ujian gampang Mbak buat Menko PMK gampang ini. Oke.
Politik dinasti atau politik karbitan?
Elek Yoben atau Kahitna?
Blusukan atau rapat kabinet?
Pilih jadi ketua umum PDIP atau ketua DPR?
Coba salah satu, salah satu, salah satu.
Yang paling dipengen?
Oke, mantap sekali.
Terima kasih sekali Mbak Puan Maharani atas waktunya. Itu tadi perbincangan saya dengan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan juga Kebudayaan sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Politik Puan Maharani, Rifana Pratiwi, Jakarta.